Oktober 2021, pengguna transportasi udara untuk Jawa Bali diberlakukan aturan baru.
Yakni wajib menyertakan dokumen kesehatan berupa hasil negatif PCR.
Dalam waktu kurang lebih 2 kali 24 jam dan kartu vaksin minimal dosis pertama.
Aturan didasarkan surat edaran Satgas COVID-19 nomor 21 tahun 2020.
Yang juga termuat dalam instruksi Menteri Dalam Negeri serta surat edaran Kementerian Perhubungan.
Dalam aturan tersebut juga disebutkan,
Anak di usia di bawah 12 tahun diizinkan melakukan perjalanan dengan moda transportasi udara.
Namun, syaratnya harus menyertakan hasil negatif PCR serta didampingi orang tua atau wali.
Aturan baru ini dikeluhkan sejumlah penumpang di Bandara I Gusti Ngurah Rai, Bali.
Yang membawa serta balita mereka dalam penerbangan.
Selain harga yang mahal, kewajiban PCR bagi anak di bawah 12 tahun termasuk balita.
Terkesan dipaksakan lantaran membuat anak trauma dan kesakitan.
Seperti Fredo yang membawa anak berusia 2 tahun dan Agung Riga dengan anak usia
Tahun. Memberatkan juga, tapi prosesnya juga kan nggak mudah, maksudnya sakit atau apa kayak gitu.
Tapi untuk PCR-nya sama aja kan lebih mahal lagi.
Rasanya kurang setuju lah untuk anak kecil yang di bawah 2 tahun. Cuman kasihan ya, kasihan.
Dicolok-colok hidungnya, kasihan di ini juga. Mohon kebijakan dari pemerintah lebih bagus lagi lah.
Biar anak kecil 5 tahun tidak lah. Ini kan cuma screening aja.
Kami orang tuanya, kami juga anak sendiri kan, itu orang tuanya juga harus PCR.
Pemberlakuan aturan baru wajib PCR bagi penumpang udara, khususnya Jawa Bali,
Masih belum berpengaruh pada jumlah penumpang di Bandara I Gusti Ngurah Rai.
Pihak bandara memperkirakan dampak baru terasa pekan depan.
Relatif sama ya, dalam artian relatif sama begini, jumlahnya tidak berkurang.
Kemarin memang yang datang memang sedikit karena memang kebiasaan di Bandara Ngurah Rai itu.
Di hari Minggu itu kedatangan yang sedikit, tetapi keberangkatan yang tinggi.
Dan kemarin memang itu jumlahnya 16.000, sorry, 17.000 pax.
Itu masih kondisi dalam artian angka itu normal.
Syarat wajib tes PCR bagi penumpang pesawat khusus Jawa Bali.
Diberlakukan sejak Minggu 24 Oktober.
Sampai dengan batas waktu yang akan ditentukan kemudian. Tim Liputan CNN Indonesia.